Sementara Presiden Joko Widodo beserta sejumlah menteri dan duta besar negara sahabat menjalankan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal usai sholat.
Presiden menyerahkan hewan kurban yang diterima langsung oleh Imam Besar Masjid Istiqlal.
Sementara Gubernur DKI Jakarta bersama ribuan warga Jakarta menjalankan sholat Id di Jakarta International Stadium.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana menjalankan sholat Idul Adha 1443 Hijriah di Masjid Istiqlal, Jakarta pada Minggu pagi.
Selain presiden, tampak pula sejumlah menteri, pejabat negara, duta besar negara sahabat, dan masyarakat menjalankan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Setelah menjalankan sholat, Presiden Jokowi yang didampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menyerahkan secara resmi hewan kurban ke Masjid Istiqlal.
Dan diterima langsung oleh Imam Besar Nasaruddin Umar. Hari Raya Idul Adha.
Kita maknai sebagai sebuah ketauhidan, sebuah aktivitas dengan menebarkan kebaikan yang sebanyak-banyaknya untuk sesama, menebarkan.
Sebanyak-banyaknya kepada kanan kiri kita, bukan hanya berkorban dalam menyembelih hewan kurban, tetapi makna yang tadi saya sampaikan adalah hal yang lebih penting untuk bisa kita lakukan.
Selain di Masjid Istiqlal, ribuan warga Jakarta juga melaksanakan sholat Idul Adha di Jakarta.
International Stadium pada Minggu pagi. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan saf salat berjemaah berkapasitas hingga 20.000 orang.
Tampak hadir pula Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Berdasarkan pemantauan tim CNN Indonesia, tampak masyarakat yang hendak menjalankan sholat Id sangat antusias.
Terlihat sejak pukul 5 pagi mereka mulai datang melalui gerbang JIS, Ram Barat, dan Timur.
Beda banget sama di.
Masjid, kayak lebih berasa gitu, lebih berasa apa ya, lebarannya ya.
Jujur, ini pengalaman pertama dan amazed sih, cukup amazed.
Nggak ada sih sejauh ini. Sejauh ini aman. Cuma mungkin kalau yang naik kendaraan kayak mobil harus lebih pagi aja.
Usai menjalankan sholat Id, Anies Baswedan menyerahkan seekor sapi seberat 1,2 ton kepada pihak panitia hewan kurban.
Selanjutnya hewan kurban akan dibawa ke rumah pemotongan hewan Dharma Jaya Cakung, Jakarta Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.